Di kawasan padat penduduk di Jalan Tamangapa Raya, Kecamatan Manggala, Makassar inilah Dr. Sugih Wibowo tinggal.
Rumah mertuanya tersebut laksana Fata Morgana yang selalu menghiasi pelupuk matanya selama 6 pekan berada di Hotel Harper di Sudiang, Makassar.
Yang dipilih pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan menjadi hotel wisata COVID-19 guna menangani orang-orang yang positif COVID-19 tanpa gejala.
Maklum, di rumah ini ada orang-orang yang dikasihinya, yakni sang istri Kamelia Arsyad dan anak laki-lakinya Abdul Qayyum Wibowo yang baru berusia 3 bulan.
Bertemu dengan keduanya menjadi hal yang sangat mewah saat ini.
Nah, ini saya nggak tahu. Kemarin beritanya ya saya disuruh istirahat dulu. Saya rencananya itu kembali selama 6 minggu ini istirahat di rumah dulu, nanti 6 hari ini istirahat di rumah dulu.
Nanti mungkin minggu depan saya kembali ke puskesmas, di Puskesmas Camba.
Kembalinya Sugih ke tengah keluarga disambut sukacita oleh istrinya.
Apalagi selama bertugas, ia hanya bisa berdoa untuk kesehatan dan keselamatan suaminya.
Sedih sih, sedih sih pastinya sedih. Tapi kan itu kan pekerjaannya suami, mau tidak mau kita harus ikhlaskan bekerja begitu.
Sementara itu, Pemprov Sulawesi Selatan belum bisa memberi data jumlah tenaga kesehatan yang bertugas selama pandemi COVID-19.
Padahal kasus Sugih Wibowo yang
Menjadi satu-satunya relawan dokter dari Maros yang menangani 193 orang tanpa gejala membuktikan tidak seimbangnya jumlah orang yang terpapar COVID-19 dengan tenaga kesehatan yang menangani.
Namun, pihak Pemprov Sulawesi Selatan selaku koordinator gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Sulawesi Selatan menilai hal itu terjadi karena adanya masalah dalam komunikasi.
Saya kira itu tidak sulit, Pak, selama itu dikomunikasikan.
Karena relawan kita cukup banyak.
Cuman memang kita lihat banyak masyarakat kita kurang transparan.
Data dari Sulsel Tanggap COVID-19 hingga minggu kemarin menunjukkan 5.885 orang positif, 1.902 orang sembuh, dan 198 orang meninggal.